Supaya tidak ada yang bisa memulihkan kekuatan Ratu Laut.
Harus berbuat lebih baik.
Kepada ibundamu.
Wakmu tercinta, Rai Kentring Manik.
Adalah orang yang benar-benar sangat berjasa kepadamu.
Tidak ada satu orang pun yang berjasa.
Atas kenaikanku menjadi Raja Pajajaran.
Itu semua memang sudah jadi hakku.
Jadi jangan pernah menyebut orang yang berjasa dalam hidupku.
Karena sampai kapan pun aku tidak akan peduli, Wak.
Karena Uwa sudah lancang kepadamu.
Benar-benar memang harus diperhatikan oleh Nanda Prabu.
Menjaga perasaan ibundamu tercinta.
Rai Kentring Manik.
Benar-benar sangat menyayangimu.
Jika uang masih cerai.
Akan segan-segan.
Istana Pajajaran.
Mau lari ke mana kalian?
Kalian mau kabur ke mana?
Setelah kalian menguping.
Senopati, saya mah tidak mau.
Masa kan jaraknya juga jauh atuh.
Kalian jangan bohong.
Pakai ilmu ngecring aja tuh.
Itu harus kita waspadai.
Memata-matai kita.
Jangan hiraukan mereka.
Mereka tidak bisa mendengarkan.
Apa yang kita bicarakan?
Kalau mereka mendengarnya.
Tidak mungkin, Mahesa.
Mereka tidak punya ilmu seperti.
Benar apa yang dikatakan Nyi Rompang.
Kita tidak usah memikirkan hal yang tidak jelas.
Lebih baik kita pikirkan hal yang sudah sangat jelas.
Mudah-mudahan kalian berdua benar.
Semoga mereka sama sekali tidak mendengar pembicaraan kita.
Gusti Senopati, lebih baik kita kembali ke istana.
Sebelum Prabu Amuk Marugul mencurigai kita.
Kenapa kita masih ada di sini ya tuh?
Akhirnya kita salah mantra, amin.
Salah deui atuh ini teh.
Mahesa sama Nyi Rompangnya sudah pada nggak ada.
Kita sudah.

oh kalau gitu mak
kita lanjutkan lagi perjalanan kita
kita ke sumedang
Amin.
Kau tidak akan bisa pergi dariku.
Ke mana pun kau pergi.
Aku pasti akan menemukanmu.
Maaf, Paman.
Apa yang paman inginkan?
Aku inginkan kematianmu.
Supaya tidak ada yang bisa memulihkan kekuatan Ratu Laut.
Apa kau merasakan sakit?
Lebih baik kau mati.
Daripada merasakan sakit.
Senjatamu tidak bisa kau gunakan.
Mana bocah itu?
Ternyata kau coba mengelabuiku.
Tidak akan aku biarkan.
Racun ular ini masih mengganggu pandanganku.
Berilah aku perlindunganmu.
Kalas Regi tidak menemukannya.
Tolong Tuan, jangan bawa barang kami, Tuan.
Itu harta kami satu-satunya, Tuan.
Ini adalah perintah dari Gusti Prabu.
Kenapa Raden Surawisesa tega melakukan hal ini pada kami, Tuhan?
Dia tidak seperti Prabu Siliwangi yang sangat adil dan bijaksana.
Kamu jangan banyak membantah.
Ke mana bocah itu?
Ternyata dia ada di sini.
Aku harus lari ke mana?
Tidak mungkin dia menghilang begitu saja.
Dia pasti ada di sini.
Dia pasti masuk ke lorong ini.